Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini terapkan border control untuk menekan penyebaran virus corona di Surabaya.
Setelah sempat bongkar pasang, border control atau kontrol perbatasan kembali didirikan di 18 pintu masuk kota Surabaya.
Border control kembali diterapkan di mana petugas Satpol PP Kota, Linmas, serta Dishub Kota Surabaya siaga di tenda perbatasan kota.
Untuk melakukan penyemprotan cairan desinfektan terhadap kendaraan yang masuk ke kota Surabaya.
Seperti halnya yang terjadi di Jalan Kedung Cowek, Surabaya, terhadap kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 yang datang dari Madura.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini memilih melakukan border control dibanding pembatasan sosial berskala besar.
Lantaran PSBB di beberapa negara maju seperti di Italia justru menimbulkan kekacauan.
Kalau itu di negara maju, even Belanda, even Italia pun kacau.
Jadi karena ya ini dulu perut atau dulu ini.
Menurut aku yang paling utama itu disiplin.
Wastafel itu sekarang tak masukkan di pasar, jadi bukan hanya di luar.
Terus kemudian menjaga jarak, kemudian menggunakan masker, kita sudah bagi masker ribuan ke pedagang.
Ojol. Nah, kalau ini disiplin, kemudian yang skala kota kita lakukan, aku yakin itu bisa nurun.